Calon bakal Presiden Anies Rashid Baswedan menyambut baik dukungan dari Partai Umat kepadanya untuk maju di pemilihan Presiden 2024.
Anies mengatakan dukungan ini merupakan bentuk kepercayaan dan amanah.
Partai Umat resmi memberikan dukungan kepada Anies Rashid Baswedan sebagai calon presiden pada pemilu 2024.
Hal ini disampaikan Ketua Majelis Syuro Partai Umat Amin Rais di penutupan Rapat Kerja Nasional Rabu di Jakarta.
Menanggapi hal tersebut, Anies menyampaikan apresiasi atas support dan dukungan yang diberikan berbagai pihak.
Anies juga menyampaikan dukungan yang diberikan ini melanjutkan dari dukungan selama ia memimpin Jakarta.
Anies menegaskan jika nanti terpilih sebagai presiden, ia akan menjalankan pemerintah sesuai dengan amanah konstitusi. Kepada semua saja yang memberikan dukungan, yang memberikan support, itu adalah.
Tanda kepercayaan, dan saya sampaikan terima kasih, apresiasi kepada semua. Nanti kita akan ketemu variasi yang tinggi. Sebagaimana juga ketika kemarin kita menjalani proses-proses pemilihan umum, pasti akan ada.
Jadi setiap ada apresiasi dewan saya sampaikan terima kasih, apresiasi.
Dan sebagaimana ketika kami bertugas di Jakarta, dukungan bisa banyak unsurnya.
Dan ketika bertugas, kita akan bertugas dengan menjalankan sesuai dengan amanat konstitusi.